Oh, hitam ya?
Kalau cat rumahnya inget gak warna apa?
Yaudah, buruan cari. Rumah pagernya warna hitam, catnya warna krem. Buruan.
Ngapain lo nyuruh gua?
Ya iyalah, gue mau nyuruh siapa lagi coba.
Masa iya gue nyuruh orang di situ kan gak mungkin ya?
Lagian gue gak mau ya naik motor lo lagi yang sempit banget ini bareng sama Sally.
Kan kasihan Sally juga.
Makanya punya motor tuh yang luas.
Kayak gerobak sayur tuh.
Jadi gue sama Sally juga gak pegel duduknya.
mari kita masuk
uningen nggak bisaeri udh bisae nyetir kadangate

ya hujan ini kayaknya boli banget
kamu ada bawahan ya
ya ampun anak ini

udah cantik sayang

Kalau aku berangkat sekarang juga pasti kesorean.
Lebih cepat lebih baik.
Jadi kamu bisa lebih pendekatan sama papahnya Boy.
Yuk, mana tas kamu?
Mama bener juga sih.
Aku udah gak sabar banget lagi mah ketemu sama Boy.
Dan aku juga gak sabar untuk ke depannya selalu bareng-bareng sama Boy.
Aku udah cantik kan? Stunning?
Kamu itu udah perfect, head to toe-nya udah oke banget. Yuk.
Yakin gak sih lo tau jalan?
Diam, jangan berisik.
Gue tuh jadi gak konsen kalau lu berisik.
Kak ngomongnya jangan kenceng-kenceng dong.
Lu dengar kata Sally.
Bisa gak sih lo gak berisik? Iya, bawel.
iya pak wel
Ingetin lagi sama lo berdua.
Jangan pernah berdekatan.
Kalau rambutnya nyangkut ribet ntar.
Lagian rambut udah kayak per.
Lu kalau tidur nggak usah pakai bantal ya.
Kenapa, Yan?
Dia udah bertiga aja ditinggal sebentar.
Udah gede lagi anaknya.
Kalian mau ke mana rame-rame?
Ya udah tetap kayak gini ya.
Ingat, jangan jalan sendiri-sendiri dulu, bahaya.
Ya jelas lah.
Kita kan ngiri juga ngeliat lo udah bertiga aja nih.
Boy udah gede aja, kapan lahirnya?
Nikah juga gua nggak diundang.
Iya, parah banget.
Ampun, gue baru tahu nih.
Ternyata hobi lain anak geng motor itu julid.
Ada yang malu-malu.
Salting kali.
Udah, apa-apaan sih kalian semua?
Gue duluan deh.
Duh, ayo dong cepetan buruan.
Aduh, ini kasihan Sally nih.
Lama-lama gue di sini gue bisa ketularan julid tuh sama mereka.
Bisa gak diem?
Bawel tau gak?
Apa benar ini dengan saudara Mondi temannya Edo?
Saya dari Rumah Sakit Harapan ingin mengabarkan bahwa teman Anda sedang berada di ruang IGD karena luka parah.
Teman saya di rumah sakit.
Emang teman saya kenapa, Sus?
Untuk lebih jelasnya, Mas silahkan ke sini ya.
Yang pasti teman Mas terluka parah karena dianiaya orang.
Oke, Sus. Saya ke rumah sakit sekarang.
Terima kasih ya, Mas.
Apa jangan-jangan dia ketahuan sama anak klub warrior karena gue suruh mata-matain?
Lu semua ikut gue sekarang. Kita ke rumah sakit.
Tadi gue barusan ditelepon. Edo masuk rumah sakit.
Siapa yang berani nyerang anak serigala?
Udah lo diem.
Sekarang kita ke rumah sakit.
Sini sayang, turun dulu.
Rumahnya Sally di mana?
Kita kan udah muter-muter di sini nih berkali-kali.
Sally udah inget belum?
Sally, coba kamu inget-inget lagi kira-kira arah rumah Sally ke mana nih kalau dari sini?
Sally baru tinggal 3 hari, Kak, di sini.
Pantesan aja dia nggak tahu.
Orang baru 3 hari.
Ya udah deh, lo mendingan diem dulu.
Oh, hitam ya. Kalau cat rumahnya inget gak warna apa?
Yaudah, buruan cari. Rumah pagernya warna hitam, catnya warna krem. Buruan.
Ngapain lo nyuruh gua?
Ya iyalah, gue mau nyuruh siapa lagi coba.
Masa iya gue nyuruh orang di situ kan gak mungkin ya?
Ya iyalah. Makanya punya motor tuh yang luas. Kayak gerobak sayur tuh. Jadi gue sama Sally juga nggak pegel duduknya.
Udah ya, cukup, cukup, cukup.
Sally, tuh lihat tuh. Ada om-om jualan es krim. Sally mau es krim nggak? Kita beli es krim yuk.
Sally suka es krim yang rasa apa?
Yaudah, kita beli es krim yuk. Biar Sally nggak usah nangis lagi. Tapi Sally harus janji sama kakak nggak boleh nangis.
Ya, ya, ya. Sergei kenapa nangis lagi?
Lagi? Tukang es krimnya pergi.
Aduh. Woi, cepetan itu kejar tukang es krimnya.
Aduh, ya gak bisa lah kalau dipanggil-panggil doang.
Buruan lo harus nyamperin ke sana.
Ya capek dong kalau gue harus ngejar-ngejar motor. Gimana sih lu?
Ya elah, terus siapa lagi coba yang harus ngejar? Ayo buruan, gue jagain Sally di sini.
Ya gue naik motor aja deh.
Ya elah, udah cepetan, itu keburu kabur, cepetan.
Lama banget disuruh gitu doang.
Buka jalan. Kita harus cepat sampai rumah sakit.
Guys, buka jalan guys.